Tujuh orang tewas dan lebih dari puluhan lainnya terluka dalam kecelakaan yang melibatkan sedikitnya 158 kendaraan di jalan lintas negara bagian Louisiana pada Senin.
Polisi setempat menyebut sejumlah mobil terbakar di sebagian lokasi kecelakaan.
Kondisi wilayah Lusiana yang sedang diselimuti kabut asap tebal menjadi pemicu terjadinya kecelakaan karena menyebabkan jarak pandang pengemudi menjadi lebih pendek.
Para korban telah dibawa ke rumah sakit terdekat untuk mendapatkan perawatan.